Kata Mang Kandar, minyaknya dari patin. Baru dikasih minyak doang sama patin.
Begitu senengnya.
Gimana dikasih hatinya lu? Hah, bisa pingsan.
Mah ih ngiri. Kali-kali nggak.
Tuh. Coba kamu juga kan waktu itu dikasih minyak Haji Abbas ya kamu senang, apalagi saya dari Patin. Katro, enak, enak, enak sekali ya. Ale enak-enak berdua di sini.
Selain beta lagi patroli ada cape-cape.
Ale tau dekat beta punya.
Nona rambu lurus.
Lu ngapain datang-datang marahin gua?
Hah? Ngapain sih lu?
Dasar muka ganteng.
Ini ke pelanggan.
Di sini alamatnya udah lengkap ya. Udah ya.
Nina mau pergi dulu ya.
Nona rambu lurus.
Ale dulu.
Bantu bukan kayak macam begini.
Kita berhasil, coy.
Aduh.
Katro pasti menang.
Katro pasti menang.
Semua teman tidak ada yang abadi.
Aduh, si Katro pengkhianat.
Tapi di belakang tusuk ya.
Malah beta musti antar barang di Ibu Kokom lagi.
Ketemu sama Om Kiamat.
Aduh, sial, sial.
Kenapa beta punya hidup selalu sial?
Wah, katrol pengkhianat.
Ketemu sama Om Kiamat.
Bang, udah nggak sakit lagi kan?
Besok juga akan sembuh.
Ini juga gak apa-apa kok. Ini sih.
Dikit. Terima kasih banyak.
Bilang aja cari perhatian.
Tahu gue, udah baca.
Dia makan takdirkannya.
Ngomong juga kalau keseleo sama Udin diurut.
Terima kasih mah ke Udin atuh.
Terima kasih juga.
Ari minyak yang dikasih dari Umi itu.
Langsung Umi yang ngasih ke Mang Kandar.
Ya enggak atuh.
Itu teh Neng Patin yang bawa.
Terus ke Cedio.
Nah, dari Cidio baru ke saya.
Ini juga udah.
Kalau begitu Mamang permisi dulu.
ngantar bang udin
iya bang makasih banyak ya bang
ini minyak minyak saya
yang dibawa ya
Ngapa lu cengar cengir lu?
Lu cengar cengir lagi.
Emang kamu gak denger tadi?
Minyaknya dari patin.
Baru dikasih minyak doang sama Patin begitu senengnya.
Gimana dikasih hatinya lu?
Ngiri wae kamu mah ih.
Kali-kali nganan atuh.
Coba kamu juga kan waktu itu dikasih minyak Haji Abbas.
Oh, jadi teh ada orang yang Akang takutin?
Mukanya teh mirip saya gitu.
Iya, Bapak.
Pasti kebanyakan nonton film horor nih.
Akang, bentar dulu ya.
Saya mau bungkus dulu barangnya.
Soalnya saya sudah buka.
Saya kira paket kemarin itu bonus.
Sekali lagi beta minta maaf ya, Bu.
Soalnya ada kesalahan.
Yaudah, tunggu bentar ya.
Bencana alam akhir-akhir ini semakin.
Semakin melanda.
Tanda akhir zaman.
Apakah ini berarti kiamat sudah dekat?
Papa.
Aduh.
Kiamat sudah dekat.
Mamai.
Aduh, aduh mama.
Bencana alam akhir-akhir ini semakin melanda.
Kematian manusia semakin mendadak.
Apakah ini tanda-tanda akhir zaman?
Apakah ini berarti kiamat sudah dekat?
Aduh, Bapak.
Aduh.
Kiamat sudah dekat.
Aduh, mamai.
Aduh, aduh mama.
Aduh mama e.
Kiamat lagi, Mama.
Kiamat sudah dekat.
Aduh, mama e.
Kiamat lagi.
Beta halusinasi kapa?
Dari tadi saya perhatiin teh mukanya teh kayak orang ketakutan gitu. Aya naon sih?
Beta pu muka begini sudah nih.
Bisa rubah.
Kang, nih barangnya saya sudah bungkus, bawa deh.
Dangke banya, Ibu e.
Kenapa tuh orang?
Ngeliatin muka papa kayak ketakutan gitu.
Kebaca sama gue.
Lu mah cuma modus kan?
Ketemu Patin.
Sebelum modus itu dilarang.
Mumpung masih halal modus.
Makanya kamu tuh baik kan.
Tuh sama si April.
Pakai nyebut nama tuh orang lagi.
Ya udah tuh kalau gitu mah.